Survei LSI menyatakan dugaan keterlibatan Setya Novanto dalam kasus KTP elektronik menjadi salah satu faktor turunnya elektabilitas Partai Golkar saat ini.
Terkait hal itu, Korbit Polhukam Partai Golkar Yoris Raweyai berharap partainya melakukan pembenahan melalui Rapimnas.
Tapi tindakan Yoris ini justru menjadi penyebab ia dicopot dari struktur kepengurusan Partai Golkar.
Kuasa pemohon dan termohon.
Pasca putusan pra-peradilan Setya Novanto, suasana panas internal Partai Golkar belum juga mereda.
Susunan pengurus internal Golkar pun mengalami perombakan.
Yoris Raweyai dicopot dari jabatannya selaku Korbit Polhukam Golkar.
Sebelumnya, Yoris sempat membantah terkait pemecatannya.
Orang kalau ada perubahan itu sesuai dengan mekanisme.
Yang bisa berhak menyampaikan itu hanya ada dua.
Jadi kalau ada orang yang menyampaikan yang tidak memiliki kompetensi.
Ya terus kalau saya tanggapi kan berarti sayanya yang goblok.
Tidak ada, tidak ada pembahasan.
Saya ini Korbit Polhukam, Bos.
Bukan lucu-lucu gitu kan.
Ketua Pemenangan Pemilu Wilayah Timur DPP Partai Golkar, Aziz Samual menyatakan,
Pergantian posisi dalam kepengurusan.
Adalah hal yang wajar dan merupakan hak prerogatif ketua umum.
Apalagi Yoris dianggap melanggar ketentuan.
Serta menciptakan kegaduhan di internal partai.
SK tersebut sudah ditandatangi oleh Pak Ketua Umum dengan Pak Sekjen.
Tinggal agar diberikan secepatnya buat Pak Yoris.
Supaya beliau menerima.
Supaya hal ini bisa terjaga dengan baik.
Menjadi ketenangan buat Partai Golkar.
Sampai ke tingkat-tingkat bawah khususnya.
Menurut hasil survei Lingkaran Survei Indonesia,
Kasus KTP elektronik mempengaruhi kepercayaan masyarakat terhadap Partai Golkar.
Menanggapi survei itu,
Yoris pun menyatakan.
Butuh revitalisasi dan restrukturisasi internal Golkar dalam waktu dekat.
Dengan melakukan Rapimnas.
Waktu sebetulnya nggak ada masalah.
Ini kan tinggal kita tingkatkan dari pleno.

Terus kita harus bikin rapimnas.
Karena Rapimnas kita tahun kemarin itu sudah memutuskan.
Tidak boleh ada Munas sampai 2019.
Dan mempertahankan Novanto.
Makanya mekanisme yang bisa mencabut itu adalah Rapimnas. Rapimnas, ya.
Sebagai Korbit Polhukam,
Yoris melihat ada kejanggalan dalam penanganan kasus KTP elektronik dalam tubuh Golkar.
Golkar terlihat menjadi benteng bagi Setya Novanto dalam kasus yang membelitnya itu.
Hal inilah yang ia anggap merusak citra Golkar.
Di mata masyarakat saat ini.
Sekarang kondisi ini Golkar mau jadi apa?
Apakah kita harus membakar rumah ini karena ada tikus yang di dalam?
Atau kejar tikusnya?
Adagium itu kan untuk bangsa dan negara.
Setelah itu untuk organisasi.
Maka ego pribadi.
Jadi saya hanya melihat ini dalam aspek begini.
Ini kepentingan partai.
Ini harus diselamatkan.
Alih-alih melakukan pembenahan.
Yoris Raweyai justru dicopot dari jabatannya.
Dan diganti dengan Letjen Purnawirawan Eko Wiratmoko.
Tidak hanya itu.
Yoris juga sudah dilaporkan oleh Angkatan Muda Partai Golkar ke Bareskrim Polri.
AMPG menilai Yoris telah menghina soal kesehatan Novanto.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Nah, apakah gonjang-ganjing yang melanda Partai Golkar saat ini adalah tanda
Adanya aksi bersih-bersih dari anggota yang
Tidak sejalan dengan kepemimpinan sekarang.
Kami akan bahas topik ini malam hari ini sudah bersama saya di studio.
Ada Andi Sinulingga, Ketua DPP Partai Golkar.
Bang Andi, terima kasih sudah hadir di sini. Selamat malam.
terima kasih putri selamat malam
Dan juga ada Mas Henry Satrio dari Akademisi Komunikasi Politik Universitas Paramadina.
Terima kasih Mas Henry sudah datang ke sini.
Saya ke Bang Andi dulu.
Konfirmasi nih, jadi dicopot atau tidak?
Karena kita tunggu tidak ada yang berani ngomong.
Dan akhirnya hanya Andi Samuel yang mengatakan itu.
Tadi rekan kami di lapangan bertemu Nurdin Halid katanya bohong.
Jadi siapa yang bohong di sini sekarang?
Ya, yang pertama secara pribadi saya belum melihat surat keputusannya.
Nah, yang kedua, tadi juga saya ketemu sama Pak Nurdin, Ketua Harian, saya konfirmasi.
Saya ketemu juga dengan ketua Korbit Kepartaian juga mengkonfirmasi.
Nah, sampai hari ini karena kita belum menerima surat keputusannya.
Maka kita anggap itu sebagai kabar burung saja.
Berita yang masih belum bisa kita pertanggungjawabkan kebenarannya.
Kalau sampai ketua harian saja belum lihat suratnya.
Tapi Andi Samuel sudah melihat suratnya, kabarnya sudah diteken.
Tinggal diberikan saja ke Bang Yoris, lalu?
Begini, ini kan partai politik namanya Golongan Karya.
Nah, di kita itu ada mekanisme.
Jadi kalau kita melihat anggaran dasar pasal 19.
Itu mengatakan kepemimpinan Dewan Pimpinan Pusat itu bersifat kolektif.
Nah, turunannya itu adalah rapat-rapat.
Rapat pleno, rapat harian.
Rapat harian dan pleno itu ada turunan dari sebuah mekanisme kepartaian.
Yang dilakukan pengambilan keputusannya itu berdasarkan kolektif kebersamaan.
Nah, itu tata cara berpartai di Golkar yang sudah ajak ya, sudah mapan.
Sudah sejak dulu ya?
Ya seperti itu.
Nah, proses itu memang belum ada.
Nah, ketika memang katakanlah ramai pembicaraan.
Kan sebenarnya yang minta pecat Pak Yoris itu kan bukan.
Bukan baru ini.
Nah, beberapa waktu yang lalu juga ada yang minta. Betul.
Nah, kita tidak tahu apakah ini permintaan.
Ya, apakah ini keinginan atau sebagai sebuah fakta.
Nah, karena itu tadi kita sudah bicara bahwa ini persoalan internal Partai Golkar.
Karena persoalan internal nanti kita akan selesaikan secara internal.
Sehingga tidak perlu ada riak-riak yang lebih besar yang menurut kita.
Ini kan soalnya penting tidak penting.
Tapi kan jauh lebih penting lagi bahwa diskursus publik ini dibangun.
Bagaimana peran politik Partai Golkar ikut untuk melakukan pembangunan bangsa ini ke depan.
Iya, kan sekarang intinya begitu.
Kalau bisa, kok bisa sampai ada kemudian statement Bang Yoris dipecat dari posisi Korbit?
Itu dia, sampai keluar itu sumbernya tuh dari mana?
Yang pertama gini, Putri.
Gak mungkin berhayal aja tiba-tiba ngomong begitu kan?
Gini Putri, yang pertama dalam politik kemungkinan apa aja bisa terjadi.
Itu yang pertama.
Jangankan Partai Golkar, secara politik nasional saja.
Panglima TNI bicara, Menhan bicara, kemudian Pak Wiranto bicara.
Itu berbeda-beda tentang senjata kemarin itu ya.
Kita nggak tahu sampai peristiwanya kemudian terbuka baru publik tahu.
Nah, ini sebenarnya bagian dari apa namanya kekayaan kita ya, proses demokrasi yang kita bangun itu.
Sehingga orang bebas bicara siapa saja.
Dan kemudian nanti pada akhirnya kan waktu yang akan berjalan.
Kemudian melihat kebenaran dari apa yang terjadi ini.
Karena sekarang kalau kita mau perdebatkan pun kita nggak tahu kebenaran dari informasi ini.
Dalam hukum, kalau kita mau bicara hukum, kita mau mempersoalkan pun buktinya nggak ada.
Nah, oleh karena itu menurut kami tadi bilang itu bahwa.
Polemik ini kita anggap selesai saja, nanti kita bisa selesaikan secara internal.
Masalahnya kan sudah ada yang ke media, Mas Henry.
Ini kan tumben partai sebesar Golkar tidak bisa meredam kader-kadernya sendiri.
Supaya jangan ngomong dulu kalau barangnya belum ada gitu kan sekarang intinya.
Kalau yang Anda lihat ini kenapa ini sekarang?
Enggak juga, ini menurut saya justru jadi culture-nya Partai Golkar.
Partai Golkar itu, Mbak Putri.
Dari partai politik yang ada di Indonesia.
Yang sudah mencapai level mature.
Artinya siapa saja tuh bisa jadi ketua.
Siapa saja bisa jadi tokoh gitu kan.
Bahkan Bang Andi pun siapa tahu tiba-tiba nanti diusung jadi ketua umum pun bisa.
Karena Golkar ini tidak seperti partai politik yang lain.
Nah, itu yang pertama.
Terus kemudian yang kedua.
Masalah loyalitas pendukung Golkar ini juga agak lucu.
Mereka ini tidak terlalu mempersoalkan kepemimpinannya.
Siapa yang memimpin?
Di hasil surveinya kedai kopi pun begitu.
Ada memang penurunan elektabilitas buat Partai Golkar.
Tapi kemudian apakah itu hanya Setnov Ansi atau ada yang lain?
Itu yang harus kita telah lagi.
Kalau kita perhatikan, Mbak Putri.
Sebagai salah satu partai yang paling mature di Indonesia.
Justru Golkar kesulitan menemukan tokoh tokoh yang bisa jadi pemimpin nasional.
Belum pernah ada.
Bahkan di level sekarang pun.
Golkar tetap harus nebeng Jokowi gitu kan.
Nah, saya nggak tahu apakah ini akibat karena dukungan pemerintah ke Setia Novanto pada saat Munas Bali waktu itu atau gimana.
Nah, nggak tahu saya.
Tapi yang jelas adalah.
Ini adalah dinamika yang biasa menurut saya di Golkar.
Bahkan penggantinya Pak Setnov nanti, misalnya angin ini begitu keras untuk meminta pergantian.
Itu pun tadi secara off air pun belum tahu juga siapa.
Karena misalnya ada dorongan Erlangga Hartarto.
Yang saat ini sudah menjadi menteri kabinet kerja.
Tapi ada juga kelompok yang menginginkan, loh seharusnya Ade Komarudin dong yang kemarin nomor
yang kemarin nomor dua
di munas bali

Tapi ada juga kelompok-kelompok muda, harusnya memang anak-anak muda lah yang memimpin Golkar ini.
Atau Bang Yoris saja sekalian gitu.
Jadi memang banyak hal.
Tapi apakah itu kemudian membuat Golkar ini seperti terpecah-pecah?
Saya rasa tidak juga.
Kita masih ingat bagaimana polemik yang terjadi pada saat Akbar Tanjung versus Yusuf Kala waktu itu.
Yang akhirnya dimenangkan oleh Yusuf Kalla.
Apakah kemudian membuat Golkar pecah? Tidak.
Karena ini mereka ini memang sudah mature.
Kepemimpinan nasional mereka lupakan.
Sehingga mereka pengennya maju sendiri sendiri aja.
Sehingga level gubernur diperebutkan, level bupati diperebutkan, level Dewan Perwakilan Rakyat.
Baik yang di nasional maupun yang di daerah yang diperebutkan.
Tapi kalau untuk memimpin nasional, yang penting kita dekat-dekat dengan kekuasaan.
Bang Andi, tapi kan sebenarnya ya, saya juga sepakat dengan Mas Henry.
Yang namanya ketua umum gitu ya.
Kalau misalnya saya jadi ketua umum juga ya.
Yang loyal sama saya lah yang dipertahankan, kalau enggak ya sudah lah gitu.
Tapi apa bedanya sekarang kalau misalnya Anda lihat yang terjadi di tubuh Golkar?
Saya ingin menambahkan apa yang dikatakan Mas Henry tadi.
Partai Golkar pasca reformasi.
Itu punya sebuah pandangan yang dituliskan Bang Akbar pada waktu itu.
Yang kita juga merespon arus besar reformasi itu.
Yang kita lakukan salah satunya adalah institutional building.
Ya, membangun kelembagaan yang kuat.
Karena kita pernah terjadi seperti apa yang terjadi pada partai-partai yang ada.
Di mana pemimpin itu terinstitusi dengan kepartaian itu.
Kita nggak bisa membedakan mana partai, kelembagaan, mana pemimpin.
Kan itu terjadi, ada hadir beberapa partai-partai politik hari ini.
Dan Golkar pernah kayak begitu.
Dalam waktu yang cukup lama.
Dan kemudian sebenarnya kalau kita lihat.
Kalau Anda ngomong, saya kebetulan meriset itu.
Dan kemudian saya menulis buku tentang dinamika konflik ya Partai Golkar.
Dari masa ke masa termasuk pasca Orde Baru.
Kalau kita dengar testimoni dari Pak Sarwono Kusumaatmaja.
Tahun 87 Pak Harto itu kepingin melakukan apa yang kita bicarakan sekarang.
Karena Golkar nggak boleh lagi bersandar pada dirinya.
Pada institusi militer dan kemudian birokrasi.
Kemudian kelompok apa yang dinamakan dengan kelompok G itu harus diperkuat.
Menurut Pak Harto.
Dan itulah berjalan zaman Pak Sudarmono, kaderisasi berjalan di partai.
Dan itu sebenarnya ketika arus reformasi ada.
Kemudian ini ditangkap sama Bang Akbar pada waktu itu.
Ditangkap sama Bang Akbar, kemudian melakukan penguatan kelembagaan.
Nah, sekarang memang ini seperti kalau publik secara sepintas melihatnya.
Ini kan kayaknya bergolak konflik. Saya setuju sama Mas Henry.
Sebenarnya ini hal yang lumrah.
Yang saya katakan adalah sebuah proses transformasi.
Jadi kalau dibilang Golkar tidak pernah melahirkan kepemimpinan nasional.
Sebenarnya kita sadar betul itu.
Golkar menjadi alat kekuasaan.
Itu tadi itu.
Jadi proses transformasi ini itu nggak gampang.
Tapi kesadaran itu ada.
Dan kita kalau di dalam kita melihatnya itu proses fragmentasinya.
Nah, dalam proses transformasi itu terjadilah perbedaan-perbedaan pandangan.
Yang kebetulan suasananya sudah terbentuk.
Di mana orang bebas berpendapat.
Nah, ini sebagai sebuah keniscayaan.
Yang bagi kami khususnya, bagi saya secara pribadi.
Ini sebuah hikmah yang harus disyukuri.
Dan kemudian kita tinggal bagaimana meletakkannya dengan cara cara kelembagaan.
Yang saya katakan, kalau Anda lihat dinamika konflik Partai Golkar.
Orang boleh berbeda satu sama yang lain.
Tapi at the end dia akan mengerucut pada sebuah satu kata konsensus bersama.
Dan itu pernah terjadi di zaman ketika ada kubu Ancol, kubu Bali.
Satu tahun setengah lebih konflik berkepanjangan.
Kemudian muncul pada sebuah konsensus rekonsiliasi munas.
Kemudian lahirlah kepengurusan sekarang di bawah kepemimpinan Pak Novanto.
Seandainya Putri tidak ada kasus kepada Pak Novanto terkait iktp.
Saya kira Golkar jauh akan lebih smooth. Tidak ada.
Tidak ada tekanan yang bisa masuk akal.
Dan bisa diperjuangkan di internal Partai Golkar untuk meminta katakanlah seperti yang disampaikan Pak Yoris, Pak Novanto nonaktif. Iya.
Kalau tidak ada, kebetulan ada.
Nah, ketika ada itu pandangan terbelah lagi.
Pandangan terbelah, sebagian kawan-kawan menganggap bahwa ini harus kita pisahkan kasus ini dengan kepartaian.
Kemudian sebagian lagi mengatakan tidak bisa.
Pemimpin itu adalah simbol partai yang harus kita hormati dan kemudian kita bela.
Nah, ini kan perbedaan ini muncul.
Munculnya bukan hanya di rapat-rapat, tapi juga di ruang publik seperti yang kita lihat tadi.
Nah sekarang perbedaan itu sudah menyatu kembali belum? Kan sudah pra peradilan sudah nih.
On proses bahwa sekarang kan terjadi komunikasi komunikasi politik di antara para elit juga sebenarnya menuju bagaimana terjadi sebuah konsensus.
Dan kemudian Partai Golkar ini bisa berjalan lagi.
Dan kemudian rebound.
Dan win-win, semua dimenangkan.
Tidak ada yang dikalahkan di sini.
Nah, oleh karena itu prosesnya memang tidak mudah.
Kan konsolidasi itu kan dibutuhkan waktu yang cukup.
Nah, dalam waktu-waktu itu kadang-kadang ada riak.
Nah, inilah dinamika dalam berpolitik kita yang menurut saya masih dalam koridor batas batas kewajaran dalam berpolitik.
Koridor batas-batas kewajaran dalam berpolitik.
Itu kacamata internal ya, Mas.
Mas Henry. Tapi sebenarnya kalau sekarang kita melihat, katakanlah sekarang Golkar mau rebound.
Tadi kita sudah sampaikan datanya, gamblang sekali.
Partai besar loh gitu loh.
Kalau misalnya sekarang mau rebound.
Apakah kemudian status tersangka dari Ketua Umum Golkar yang sudah dicabut itu akan bisa membantu?
Karena di luaran.
Pra peradilan Setia Novanto itu dianggap olok-olok sekarang?
Iya kan Mas Henry?
Makanya kan sekarang begini.
Kalau kemudian hukum aja kesulitan gitu.
Saya rasa juga yang di internal Golkar juga akan kesulitan.
Kita sebagai orang luar kadang-kadang melihatnya Golkar ini sebagai kalau ada loh kok award gitu ya. Apa?
Kaget award gitu.
Ini bisa kita sematkan ke Golkar.
Bayangkan misalnya 99 kalah.
Coba Golkar barunya Akbar Tanjung bisa bikin Golkar juara satu lagi.
Nah, terus kemudian ada SBY masuk nomor 2.
Jadi kaget aja terus.
Kemudian kemarin waktu Munas Bali.
Ah, masa sih Setnov?
Eh, loh kok kepilih gitu kan?
Loh kok award lagi gitu kan?
Nah, ini sekarang juga begini.
Ada yang protes sedikit.
Terus kemudian pecat.
Saya terus terang jarang loh.
Apa, seingat saya malah belum pernah.
Ada perbedaan pendapat di Golkar kemudian berujungnya pada pemecatan.
Ini kan sudah dua nih.
Kemudian satu lagi Bang Yoris kan.
Nah, ini sebetulnya.
Kalau benar ya, Bang Yoris ya. Apakah.
Apakah memang gaya kepemimpinan yang dimunculkan oleh Setya Novanto adalah demokratis otoritatif?
Gitu. Jadi kalau ya demokratis sih demokratis.
Tapi kalau nggak setuju ya silahkan cari parpol yang lain gitu.
Bang Andi kan termasuk yang kontra ketika mendengar informasi kemarin kan.
Kemarin kan udah mulai ramai.
Bang Adi itu termasuk kontra.
Dan saya ingat Bang Adi menyatakan itu melanggar kitab suci tuh.
Itu keras banget tuh.
Melanggar kitab suci Partai Golkar.
Artinya sekarang ada yang mau bikin kitab suci baru atau gimana?
Kalau misalnya melanggar kan bikin aturan.
Saya sudah sampaikan ya.
Pasal 19 bicara begitu.
Dalam anggaran rumah tangga pasal 13.
Kemudian ayat 2 butir A.
Bahwa pergantian kepengurusan itu dilakukan lewat pleno dan dilaporkan ke Rapimnas.
Ini dalam tanda kutip sebenarnya saya mengatakan.
Kan masing-masing kalau di negara undang-undang dasar itu kan kitab sucinya.
Orang beragama punya kitab suci.
Kita berpartai itu punya konstitusi.
Nah, ini kita kan untuk melatih diri sebenarnya.
Gimana kalau dengan konstitusi kita sendiri kita tidak taat.
Kemudian kita masuk pada institusi yang lebih tinggi namanya negara.
Kita bisa terjadi abuse of power terhadap undang-undang disepakati.
Nah, itu jelas.
Nah, sekarang itu saya kontra betul.
Sebenarnya bahasa yang lebih tepat itu berbeda pandangan.
Nah, kemarin kan juga saya on air dari satu tempat kemarin kan sama Putri juga.
Kita punya pandangan yang berbeda.
Nah, saya juga nggak tahu.
Saya jelas berbeda pandangan.
Dan secara moral saya terikat dengan rekomendasi apa yang sudah kita rumuskan.
Walaupun itu baru hasil dari tim.
Belum menjadi kebijakan lembaga.
Karena pada waktu itu terjadi pro dan kontra.
Kemudian diputuskan dalam rapat supaya rekomendasi itu dibawa ke ketua umum.
Karena memang pada waktu itu sejatinya sebenarnya ketika ketua umum sakit itu kan sebenarnya dia sudah nonaktif.
Tapi kita perlu legalkan.
Beliau masih ketua umum.
Karena ketua umum itu, Putri, dalam konstitusi kita.
Dia diangkat dan diberhentikan di Munas.
Jadi itu jelas itu.
Jadi beliau tetap ketua umum.
Tapi non aktif pada waktu itu kita bilang bentuk PLT.
Nah, kan ada perbedaan pandangan yang serius.
Nah, perbedaan pandangan yang serius ini itu hanya bisa diselesaikan dengan cara cara organisatoris.
Itulah dibutuhkan rapat untuk mengambil sebuah keputusan.
Apakah rekomendasi ini diterima atau ditolak?
Nah, kalau sudah selesai, kemudian katakanlah ditolak.
Selesai persoalan itu.
Dan yang menyampaikan rekomendasi harus legowo.
Tidak bisa lagi memaksakan kehendaknya.
Nah, membangun iklim yang baik kayak begini.
Itu nggak gampang.
Dan kemarin pun juga akhirnya belum ada keterangan yang firm soal itu kan?
Sesuatu yang tidak pasti, yang tidak jelas mengambang.
Itu akan menimbulkan polemik.
Jadi polemik polemik hari ini sebenarnya karena tidak ada keputusan yang firm.
Nah, oleh karena itulah sebenarnya.
Ini kan gini ya.
Ini juga kalau saya lihat semangat publik dari beberapa waktu kita melihat.
Rakyat kita semua.
Itu butuh kepastian.
Ketika ada sesuatu yang tidak pasti yang saya katakan mengambang tadi.
Baik, kita jeda dulu sekarang.
Yang tidak bisa kita hindari adalah.
Bagaimanapun yang angin yang saat ini berhembus kencang ke Golkar.
Itu kan pasti ada yang niup.
Ada yang niup, kemudian ada akar masalahnya juga.
Menyelesaikan akar masalahnya ini.
Apakah bisa secepat cepatnya dilakukan oleh Partai Golkar?
Dan apakah berani?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih, awalnya kami membahas soal
Hukam Partai Golkar. Tapi memang sampai saat ini pimpinan Golkar masih belum ada yang bisa mengonfirmasi itu, termasuk narasumber kita nih malam ini sudah hadir di sini, tapi juga masih belum bisa mengonfirmasi, Bang Andi Sinulingga. Tapi sekarang Mas Henry, kalau misalnya kita lihat ya, yang gonjang-ganjing di Golkar ini kan sejak nama sang ketua umum dikaitkan dengan KTP elektronik, mega korupsi. Kemudian sudah clear di
Peradilan, gembira ria, kemudian sudah sehat, sekarang alhamdulillah ya. Sudah sehat. Ini coba.
Kalau ada kamera bisa zoom ya ke mukanya Bang Andi. Sudah sehat sekarang ya, Mas Henry. Apakah persepsi
Publik yang kadung terbentuk dengan Golkar sama dengan Novanto sama dengan korupsi KTP elektronik.
Itu bisa dibalikan dalam waktu cepat? Nggak, sulit. Makanya kalau dalam citra politik terutama.
Itu memang agak sulit dibalikan. Ini case-nya nih Golkar aja gitu, yang memang sudah lama 32 tahun.
Berkuasa ya, quote unquote, kemudian ditambah lagi after Orde Baru, kemudian apa namanya yang saya katakan.
Tadi pendukungnya dan kemudian pengurusnya juga mature gitu, sudah dewasa, sehingga terkadang juga.
Pendukungnya melihat Golkarnya gitu. Pasti saya yakin memang ada pengaruhnya. Setia.
Kasus iktp gitu. Tapi kemudian apakah akan ada desakan-desakan yang lebih keras gitu untuk
Menuntut Setia Novanto mundur, saya rasa kalau loyalis, iya mungkin, pendukung mungkin.
Iya, tapi buat rakyat Indonesia apatis juga gitu terhadap partai politik. Jadi sekarang kalau
Misalnya partai politik citranya nggak bagus. Terus kemudian ketua umumnya.
Terduga kena salah satu kasus korupsi. Paling masyarakat bilang, oh ya udah, gitu kan, saya nggak akan pilih lagi.
Kan masyarakat gampangnya begitu. Nah sekarang apakah Golkar ingin diceritakan sebagai partai
Politik yang tidak bermoral atau bagaimana misalnya? Apakah Partai Golkar akan menerima dicitrakan sebagai
Partai Sarang Penyamun misalnya, apakah menerima itu? Nah itu kan semua tergantung dari teman-teman di Golkar sendiri.
Maunya bagaimana ya?
Saya wajar kalau kemudian Bang Andi, kemudian Bang Yoris, Mas Doli menyuarakan itu dari.
Sisi Partai Golkar karena mungkin mereka tidak menginginkan partai ini kemudian menjadi bonsai.
Gitu kan? Jadi itu menurut saya wajar saya, tapi kemudian apakah masyarakat peduli? Peduli juga.
Tapi pedulinya bukan ayo dong selamatkan Partai Golkar, ayo dong, nggak akan begitu. Mereka akan
Peduli dari sisi cuma ya sudah nggak usah saya pilih nantinya. Hukumannya itu. Nah, beda dengan para
Pendukung. Kalau pendukung mungkin akan memperhatikan betul, gitu ya. Tapi kalau yang masyarakat biasa.
Itu kita punya ada, kalau yang di DPR sekarang ada 9 partai lain gitu kan. Terus kalau
Belum lagi ada partai-partai baru, paling kan hukumannya ke sana. Nah sekarang kan saya yakin ada.
Internal Golkar yang tidak menginginkan partai yang tadinya berposisi nomor 2 kemudian terjun bebas.
ini nomor tujuh puluh enam gitu misalnya kan itu pukulan telak bagi gokar iya karena tidak pernah gokar lewat atau pergi dari
Pukulan telak bagi Golkar. Karena tidak pernah Golkar lewat atau pergi dari posisi dua besar. Dua besar, ya.
Selalu begitu, apa pun gonjang ganjingnya. Bahkan seorang Aburizal Bakrie dengan
Segala gonjang-ganjingnya waktu 2014 menempatkan Golkar posisi nomor 2 gitu. Oke, saat ini berada dalam
Posisi kritis, apakah itu juga dirasakan oleh internal Golkar sebenarnya, Bang Andi? Atau ah.
Biasa-biasa aja lah gitu. Saya rasa nggak akan biasa-biasa. Justru saya mau bertanya kira-kira.
Apakah memang jalan Rapimnas satu-satunya untuk melakukan perombakan di Golkar atau
Apakah mesti ada izin dari Presiden Jokowi dulu kira-kira untuk ganti ketua umum?
Ya, yang pertama begini Putri, tentu saya juga nggak ingin mengatakan bahwa ini hal.
Yang biasa. Ya, ini patut didiskusikan, patut dibicarakan, dan patut untuk dicarikan jalan.
Uh,
Golkar yang sudah kita anggap.
Relatif cukup baik.
Sehingga dia nggak bergantung kepada.
Figur. Jadi kalau Anda
Lihat survei kemarin, itu kan.
Diakibatkan sentimen negatif.
Terhadap kasus iktp.
Menurut pandangan saya ini tidak signifikan.
Tapi kalau kita mau bilang.
Institusinya masih lebih kuat.
Karakter institusi di Partai Golkar.
Maka tokoh-tokoh daerah.
Itu menjadi penting.
Kalau kita lihat juga data.
Dari 18 juta sekian pemilih Partai Golkar.
Itu cuma 3, sekian.
Juta saja yang memilih partai.
Yang lainnya memilih orang, memilih figur.
Memilih tokoh yang turun pada waktu itu.
Dia nggak melihat tuh ketua umumnya.
Golkarnya kan ketua umum Golkarnya juga.
Dulu pernah diisukan.
Kasus Lapindo dan seterusnya dan seterusnya.
Ini kalau kita mau bikin komparatif.
Citra ketua umum sebelumnya dengan sekarang.
Tentu berbeda. Tapi kan.
Kira-kira kalau mau dilihat dalam.
Wacana publik itu kan ada.
Ada contohnya ya.
Ada contoh lagi di tahun.
Kasus Pak Akbar Tanjung dulu.
Dalam case yang berbeda, tapi kira-kira adalah.
Kan tentu masyarakat juga tahu.
Untungnya kita pada.
Yang pertama Pak Akbar Tanjung.
Tidak terbukti bersalah. Itu yang pertama.
Dan waktu tidak terbukti bersalah.
Itu cukup lama sehingga kita bisa.
Membuat sebuah kontestasi politik.
Nasional pertama di Indonesia.
Membuat konvensi sehingga kalau kita
Pemberitaan good news semua terhadap Partai Golkar.
Jadi saya kira itu memberikan sumbangan.
Yang positif terhadap pencitraan.
Nah, untuk Golkar ke depan harapan.
Kita itu adalah institutional buildingnya.
Terbangun, citranya baik.
Di publik. Kan ini sekarang yang
Belum ada. Jadi saya kira.
Kalau dengan institutional building Golkar.
Yang kuat ini, kemudian citranya.
Juga positif. Maka saya kira.
Dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Teman-teman muda itu kan juga bicara.
Kalau kita dulu pernah berkuasa 30 tahun,

Proses declining. Maka
Saya kira tidak perlu waktu 30 tahun.
Untuk membuat Golkar rebound kembali.
Dan kemudian mengambil alih kepemimpinan nasional.
Dari proses ketahanan.
Anak-anak muda ini untuk.
Tidak masuk pada sebuah kultur politik.
Yang hari ini memang publik.
Tidak respect terhadap.
Perilaku itu. Yang tadi tergambar.
Dalam semua survei, bukan hanya Golkar loh.
Kalau kita lihat semua survei.
Kepercayaan publik terhadap partai-partai.
Politik bukan hanya Golkar. Itu emang rendah.
Sekali. Karena tidak ada contoh.
Yang bisa dihadirkan ke ruang publik.
Yang bisa diberikan.
Apresiasi kepada publik.
Bahwa inilah contoh yang bisa memberikan harapan.
Baru terhadap bangsa ini.
Nah, itu dia. Oke.
Menarik sekali, katakanlah sekarang.
Harapan itu masih ada.
Seberapa kuat teman-teman di Golkar?
Terutama yang muda-muda bisa bertahan.
Di tengah merosotnya.
Akan berbicara, Anda akan.
Dipecat ancamannya. Itu dia ya.
Nanti dijawab ya Mas Henry ya.
Nanti jawab. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News, saya dengan dua narasumber saya, ada Mas Henry.
Satrio dari Universitas Paramadina dan juga Bang Andi Sinulingga, Ketua DPP Golkar. Kita masih membahas soal angin yang saat ini berembus kencang, cukup kencang di internal Partai Golkar ya. Bang Andi, sekarang kalau misalnya nih, kita kan belum dapat konfirmasi soal Bang Yoris itu, tapi kan udah ada yang muncul-muncul, udah ada yang keluar-keluar segala macam bicarakan seperti itu. Biasanya tuh kemudian apa yang akan diambil, langkah yang akan diambil oleh pengurus sih untuk oke, case close semuanya itu.
Ya, yang pertama gini Putri, saya lebih memilih bahasanya ini dinamika ya.
Kencang yang berhembus.
Dinamika organisatoris biasa saja.
Nah, ada yang bicara, nah kan tentu biarlah yang bicara itu yang mempertanggungjawabkannya.
Tapi bagi kita sebagai seorang organisatoris bahwa apa pun yang menjadi kebijakan partai itu ada di meja rapat.
Nah, karena itu tadi kita terbatas bicara dengan teman-teman, termasuk juga dengan ketua harian.
Itu untuk bagaimana ini dibawa ke rapat.
Agenda-agenda yang tersisa ini termasuk itu.
Nah, terus kemudian juga kita berpikir supaya apa pun langkah-langkah yang kita lakukan ke depan itu.
Harusnya bisa meredam suasana.
Tidak memunculkan turbulensi-turbulensi baru.
Walaupun tentu ya bukan kalau ini saya sependapat sama Mas Henry.
Kita di Golkar ini sudah matang ya.
Dalam berkonflik juga sudah matang.
Dan saya meyakini, saya juga sudah bicara tadi sama Pak Yoris.
Dan beliau juga mengakui bahwa dengan jiwa besar kita harus cooling down.
Demi kepentingan partai.
Dan dia juga ditanya wartawan tadi kan dia nggak ada respon yang apa namanya yang terlalu.
Ya, responnya khas Bang Yoris lah ya.
Seperti yang selama ini yang Anda bilang khas Bang Yoris itu.
Tapi kita cooling down sehingga ini bisa berjalan dengan smooth.
Dan partai bisa lagi melakukan kerja kerja politik.
Di depan kita ada verifikasi faktual.
Partai-partai ini tetap diverifikasi walaupun partai yang sudah ikut pemilu.
Walaupun kami yakin ini proses yang biasa saja.
Tapi kan ini harus dikerjakan tidak gampang.
Tim kita di DPP itu bekerja.
Untuk menyusun komposisi keanggotaan itu.
Yang kedua, pilkada.
Nah, yang ketiga seleksi pencalekan yang kita jadikan nanti sebagai food getter partai.
Di daerah-daerah nanti sehingga paling tidak target 120 kursi untuk tingkat nasional itu bisa kita raih kembali.
Nah, ini tidak ada jalan lain memang.
Tanpa menegasikan komplikasi dari dinamika yang terjadi ini.
Tapi semua juga harus sama-sama fokus.
Bahwa kan narasi Pak Yoris, narasi Pak Idrus, narasi Pak Nurdin, narasi Ketua Umum, dan katakanlah yang kalau bahasanya Bung Henry itu loyalis.
Itu kan semuanya untuk kepentingan partai bicaranya.
Nah, mungkin cara dan refleksinya yang berbeda-beda.
Nah, karena itu kalau memang untuk kepentingan partai, maka kita harus dudukkan dalam meja rapat dan kita bicara untuk kepentingan partai.
Tapi sekarang Mas Henry, apakah kemudian
Golkar akan memasuki babak baru.
Yang tadi dikatakan ketika berdinamika kita sudah tahu sudah ada dua orang berarti kan.
Sekarang yang dipecat itu artinya kalau misalnya tidak sejalan, silahkan mundur pelan-pelan.
Enggak, kalau bahasanya silakan mundur pelan-pelan tuh dikasih tahu mundur aja.
Itu bukan dipecat.
Tapi kan begini sebetulnya.
Jarang partai politik ada sosok seperti Bang Yoris gitu ya.
Jadi artinya memang dia bicara apa adanya.
Kita masih ingat.
Pada saat perseteruan.
Antara kubu Ical dan Agung Laksono waktu itu.
Bang Yoris memilih di Agung Laksono.
Tapi kemudian pada saat konsolidasi ya sudah dia balik lagi gitu kan.
Sama seperti pada saat waktu selesai Munas.
Ada kubu Akom, Setnov dan lain-lainnya itu.
Kemudian ya sudah, begitu konsolidasi, konsolidasi.
Dan kemudian dia sekarang menyuarakan lagi.
Jadi menurut saya.
Kerugian besar juga kalau memang benar-benar dipecat.
Jadi saya menduganya jangan-jangan emang tes-tes ombak aja di Golkar.
Kalau Bang Yoris dipecat kira-kira seperti apa?
Kalau tes tes ombak ada yang diuntungkan dong.
Kalau di sini siapa yang diuntungkan?
Tapi kan begini.
Setahu saya Bang Yoris juga lumayan loyal ke ketua umum Golkar.
Tapi sekarang nampaknya dia harus menyuarakan itu.
Karena memang ada penurunan elektabilitas.
Kemudian juga terlihat masyarakat juga.
Sudah mulai memahami kenapa Golkar kemudian menahan sosok Setia Novanto gitu.
Bagus kemarin pra peradilan bisa lolos.
Kalau kemudian tidak berhasil lolos pun.
Ya itu akan menjadi pertimbangan yang besar juga gitu ya.
Artinya kan kembali kepada perbincangan kita sebelum jeda tadi.
Bahwa kembali ditanyakan.
Harus ditanyakan kepada masing-masing elit partai dan juga kader.
Apa image apa yang diinginkan sebenarnya oleh
Mereka yang di dalam Partai Golkar kan?
Terkadang kader-kader Golkar, terutama yang sudah jadi-jadi ini,
Saya agak pesimis kalau memikirkan Golkar lebih tinggi dibanding dirinya sendiri.
Kenapa? Karena mereka sudah.
Iya, karena mereka sudah langsung berpikir tentang bagaimana cara jadi gubernur.
Berapa caranya jadi bupati.
Bahkan kemudian ada yang jadi duta besar gitu ya.
Tapi mereka berpikir ke sana.
Nah, sekarang yang memikirkan partai politik siapa?
Orang-orang muda seperti angkatannya Bang Andi ini.
Yang memikirkan bagaimana caranya Golkar ini sampai di 2024.
Yang levelnya di tataran umur Pak Setnov misalnya.
Sudah akan berpikir bagaimana caranya jadi anggota DPR lagi.
Bagaimana caranya menjadi menteri.
Tapi tidak lagi berpikir bagaimana konstelasi Golkar misalnya.
Saya ingat betul pada saat.
Akom mengundurkan diri dari Munas.
Karena tidak ingin ada perseteruan gitu ya.
Nah, kemudian itu kan masing-masing ada Pak Yasin Limpo.
Kemudian Erlangga, Aziz.
Itu juga sama-sama ikut-ikutan menghargai itu.
Supaya kita memang menjadi satu.
Nah, figur figur itulah yang saat ini dibutuhkan oleh Golkar.
Figur-figur muda yang bisa mengantarkan Golkar mungkin melebihi.
Partai ini sudah punya semua, Mbak.
Tidak ada partai sedewasa ini yang memiliki jaringan kekuatan luar biasa.
Tadi kita bahas di off air.
Partainya yang dewasa ya?
Partai politik lain belum menjalani masa masa seperti masa fase Golkar mendewasakan diri.
Semuanya masih dipupuk.
Masih di anak tidurkan gitu ya.
Oleh para tokoh tokoh sentralnya.
Nah, ini yang kita belum lihat.
Kemarin ada beberapa partai digesek sedikit pecah dua.
Golkar pecah dua sebentar.
Habis itu balik lagi.
Nah, sekarang yang harus dibina menurut saya internal Golkar.
Sebuah pohon pun kalau internalnya tidak sehat, lama-lama dia mati, kering, dan akhirnya tidak ada di dunia.
Nah, itulah yang mungkin bisa dilihat.
Jadi kalau bahasanya angin besar, beringin saya rasa nggak goyah.
Tapi kalau ada rayap kecil-kecil di dalam, bisa saja dia menjadi rapuh dan akhirnya tumbang.

Siap ya sekarang untuk menumpas rayap-rayap itu yang tadi disampaikan Mas Henry.
Saya ingin menggarisbawahi yang disampaikan Mas Henry.
Ini tebal sekali garisnya ini.
Ini proses pendewasaan.
Siapa yang belum dewasa?
Kader-kader Golkar.
Walaupun tadi disampaikan ini matang, tapi kita semua.
Termasuk ketua umum.
Termasuk saya, termasuk Pak Yoris, termasuk ketua umum dan elit-elit partai.
Ini adalah proses pendewasaan diri.
Tadi saya senang itu bahasanya.
Sehingga satu saat Golkar ini bisa menjadi etalase politik nasional.
Yang dicontoh yang saya katakan tadi.
Kenapa ini penting?
Karena di bawah generasi Pak Yoris dan Pak Novanto ini kan ada lagi generasi di bawahnya.
Nah, mereka ini kan meniru, menyontoh.
Harus dapat contoh yang bagus.
Itulah kenapa sebenarnya di teman-teman muda itu membuat warna mereka sendiri.
Karena di bawah kita ini juga ada lagi yang lain.
Nah, setiap zaman ada orangnya dan setiap orang pasti ada masanya.
Tapi dari semua itu yang paling penting adalah menghadirkan tokoh-tokoh politik yang dicintai kembali oleh rakyatnya.
Saya ingin sedikit saja.
Kita pernah punya idola, tokoh-tokoh idola di tengah-tengah masyarakat.
Dan itu bukan artis, bukan dari LSM, bukan dari tokoh-tokoh kampus.
Tapi dari politisi.
Bung Hatta, Bung Karno, Natsir, Syahrir, semua.
Itu adalah semua tokoh-tokoh politik.
Tapi mereka semua adalah tokoh-tokoh politik yang dicintai oleh rakyatnya.
Saya kira satu saat nanti akan hadir waktunya.
Untuk Golkar ya?
Untuk bangsa dan negara kita.
Tidak.

untuk bangsa juga

tapi kita tunggu ya
bensa kepastiannya mungkin ya
terima kasih bang andi

Menunggu loh kepastian konfirmasi.
tetap di sini